Terjebak di dalam minimarket di kawasan Jalan Raya Trosobo, Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur, Kamis pagi. Tersangka yang sudah terkepung polisi dan warga tak berkutik dan pasrah saat ditangkap petugas. Tersangka mengaku masuk ke minimarket dengan cara mengelas pintu kemudian membobol mesin ATM. Polisi menduga tersangka merupakan anggota jaringan pembobolan.
ATM yang sudah beraksi berkali-kali di kawasan Sidoarjo, Surabaya, dan Mojokerto.
Kini polisi masih memburu seorang tersangka lainnya yang berhasil melarikan diri.
Seorang tukang sayur di Bekasi, Jawa Barat menjadi korban penjambretan saat berjualan di kompleks perumahan Wisma Asri, Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Dalam rekaman kamera pengawas, dua tersangka penjamret yang mengendarai sepeda motor berpapasan dengan korban.
Tersangka langsung memutar arah dan menjamret tas berisi uang 2 juta rupiah.
Korban bernama Sugiem, 71 tahun, sempat mengejar tersangka dibantu seorang petugas keamanan.
Namun dua tersangka berhasil kabur ke arah Stasiun Bekasi.
Korban telah melaporkan kasus penjamretan tersebut ke Mapolsek Bekasi Utara.
Warga Kelurahan Bungo Taman Agung, Kabupaten Bungo, Jambi dibuat heboh dengan aksi nekat seorang bocah yang mencuri tanaman hias milik warga.
Dalam rekaman CCTV terlihat seorang bocah laki-laki mendatangi halaman rumah korban dan langsung mencabut beberapa tanaman hias yang ada di dalam pot.
Usai mencuri, pelaku langsung kabur.
Menurut korban, aksi pencurian tersebut terjadi pada Rabu sekitar pukul 3 dini hari.
Akibat pencurian tersebut, korban kehilangan bunga.
Jenis keladi wayang dan bunga red Sumatera seharga ratusan ribu rupiah. Dua jenis kembang yang di sini. Tapi kalau tetangga banyak sih kabarnya. Oh, berarti selama ini tetangga sudah banyak juga yang kehilangan.
Korban tidak melaporkan pencurian ke polisi.
Namun ia berharap pelaku pencurian tidak mengulangi perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.